Ambruknya konstruksi pierhead di Tol Becakayu menjadi sorotan terhadap kontraktor proyek Waskita Karya.
Salah satu pejabat Waskita Karya mengatakan kecelakaan ini terjadi saat dilakukan pengecoran beton.
Formwork pier head yang merosot pada saat dilakukannya proses pengecoran beton.
Jadi informasi yang sebelumnya adanya girder rubuh, adanya kolom rubuh itu tidak betul.
Tetapi adalah proses pengecoran pierhead, formworknya merosot ke bawah dan di mana.
Sementara itu, Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono menghentikan semua proyek berat.
Konstruksi atas atau melayang di Indonesia.
Keputusan ini diambil menyusul insiden kecelakaan konstruksi pada pekerjaan tol Becakayu.
Proyek yang dimaksud di antaranya pekerjaan tol, jembatan, dan light rail transit atau LRT.
Dan tidak terbatas pada proyek strategis nasional saja.
Selanjutnya Basuki meminta Komite Keselamatan Konstruksi untuk mengaudit semua proyek yang dihentikan tersebut.
Proyek ini akan dilanjutkan Kementerian PUPR setelah ada hasil investigasi dari Komite Konstruksi. Kan? Nah, itu kan biasanya ada T-nya gitu untuk masang gear.
Betonnya belum, baru proses pengecoran. Penyebabnya apa itu, Pak? Ya ini apa? Kalau biasanya kan dia perancahnya dari bawah kan. Kalau orang beton kan biasanya perancahnya gini.
Ini dia pakai model lain, digantungkan di atas.
Nah, ini gantungannya ini nggak kuat, tumpah.
Pak, ini kesekian kalinya proyek konstruksi di Jakarta mengalami kecelakaan. Nah, dari Kementerian PUPR sendiri.
Sekarang saya sudah perintahkan semua berhenti, ya, dari LRT, tol, jembatan yang membutuhkan pekerjaan berat di atas.
Berapa lama, Pak?
Untuk dilakukan audit oleh Komite Keselamatan Konstruksi.
Kalau sudah selesai baru boleh nanti go or no go-nya menunggu perintah saya lagi.
Semua seluruh Indonesia.